Setelah rapat pleno dengan seluruh jajaran DPW PKB se-Indonesia,
Partai Kebangkitan Bangsa menerima permintaan Partai Nasdem.
Untuk memasangkan Anies Baswedan dengan Muhaimin Iskandar dalam Pilpres 2024.
Dalam rapat pleno yang digelar di kantor Dewan Perwakilan Wilayah PKB Jawa Timur ini,
Menghadirkan sejumlah petinggi partai, kiai hingga pengurus DPW PKB se-Indonesia.
Pada agenda ini, Partai PKB membahas terkait dengan pinangan Partai Nasdem.
Untuk memasangkan Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar dalam Pilpres mendatang.
Menurut Sekjen PKB Muhammad Hasanuddin Wahid,
PKB menyambut baik tawaran Partai Nasional Demokrat.
Dan apalagi dalam mengambil keputusan tersebut.
PKB yang mencalonkan Caimin sebagai cawapres mendapatkan dukungan penuh dari para kiai.
Rencananya Partai Kebangkitan Bangsa akan melakukan deklarasi resmi dua nama calon tersebut pada hari Sabtu mendatang.
Dan akan menindaklanjuti.
Lamaran Partai Nasdem kepada Ketua Umum kami Gus Muhaimin Iskandar.
Untuk bersama-sama maju Pilpres 2024 dengan Saudara Anies Baswedan.
Jadi keputusannya adalah kami menerima dengan baik tawaran Partai Nasdem itu.
Sebelumnya pada Jumat pagi,
Wakil Ketua Umum Partai Kebangkitan.
Bangsa Jazilul Fawait.
Memaparkan hasil rapat gabungan dengan Dewan Syuro dan Tanfidz.
PKB soal tawaran Nasdem menjadikan Mohaimin Iskandar sebagai cawapres dari Anies Baswedan.
Jazilul menyebut diskusi berjalan alot.
Namun Dewan Syuro menyambut baik tawaran kerjasama tersebut.
Menurut Jazil, diskusi berjalan alot karena PKB selama setahun belakangan.
Menjalin komunikasi dengan Partai Gerindra.
Menyatakan dan menyambut baik tawaran kerjasama dari Nasdem.